Surat pengunduran diri Ibu Lili Pintauli Siregar telah diterima oleh Bapak Presiden Jokowi.
Dan Bapak Presiden Jokowi sudah menandatangani Kepres pemberhentian Ibu Lili.
Dan penerbitan Keppres tersebut merupakan prosedur administrasi yang disyaratkan dalam Undang-Undang KPK.